Selama masa karantina, para calon anggota Paskibraka harus mengikuti jadwal yang sudah dipersiapkan.
Salah satunya atau salah satu kegiatan pagi Capaska dimulai dengan bangun pagi pukul 4 subuh kemudian berolahraga bersama.
Sekarang hampir jam 4 subuh dan ini waktunya calon anggota Paskibraka untuk dibangunkan.
Di saat anak-anak lain seusia mereka ini masih tertidur lelap, jam 4 nanti mereka harus sudah berkegiatan dimulai dari ibadah dan dilanjutkan dengan aktivitas lain.
Jam 4 nanti akan ada alarm yang dibunyikan. Kita ikutin kegiatannya.
Tepat pukul 4 subuh, sirene pun dibunyikan.
Sebagai pertanda untuk membangunkan para calon anggota Paskibraka.
Satu persatu kamar harus diketuk untuk memastikan mereka sudah bangun dan harus bergegas untuk memulai aktivitas.
Setelah bangun, mereka harus membereskan kamarnya dan selanjutnya bersiap untuk ibadah.
Bagi Capaska Muslim akan melaksanakan sholat subuh berjamaah di Masjid Asrama dan akan pergi bersama-sama.
Udah siap-siap mau sholat? Iya. Mau sholat? Iya, mau sholat. Biasanya abis ini mandi atau ngapain? Olahraga pagi ya pasti.
Usai ibadah pagi dilaksanakan, para Capaska putra dan putri kembali bersiap untuk melakukan aktivitas selanjutnya, yaitu olahraga bersama.
Olahraga yang dilaksanakan sekitar pukul 5 lewat 15 menit ini diawali dengan peregangan yang dipimpin oleh satu cara.
selanjutnya olah raga bersama
Selanjutnya, mereka berolahraga lari dengan mengelilingi lapangan, tempat biasa mereka melakukan latihan baris berbaris.
Tidak hanya berolahraga lari, mereka pun melanjutkan olahraga senam yang dipimpin oleh pelatih.
Kegiatan yang padat mengharuskan mereka mengawali hari dengan fisik yang bugar agar dapat melanjutkan aktivitas dengan prima. 14, 15, Aduh, ini benar-benar ternyata kondisi fisik mereka bagus banget. Saya dari tadi berusaha ngikutin tapi ternyata kewalahan. 19, 20. Pukul 6 lewat 15 menit aktivitas olahraga pun usai. Kini waktunya para Capaska untuk mendapat asupan susu dan telur sebelum mandi dan bersiap untuk sarapan pagi bersama. Jadwal kegiatan yang padat membuat sebagian Capaska harus benar-benar menyesuaikan diri, terutama bagi Capaska yang berasal dari wilayah waktu yang berbeda dengan tempat karantina di Depok, Jawa Barat. Biasanya sih malam-malam itu kan ada materi gitu kayak di aula. Biasa jam di sini kan jam 9, kalau di rumah kan ya di Bali itu jam 10 kan. Jadi saya ngerasa sudah ngantuk gitu loh padahal jam 8 tuh sudah ngantuk sekali. Teman-teman saya bilangnya kok cepet sekali sih ngantuknya gitu. Padahal kan kalau di Bali kan sudah duluan jamnya itu loh, saya ngerasa seperti itu. Kalau pagi-pagi juga seperti itu. Yang saya bangun jam 4, saya bangun duluan daripada teman saya karena ya waktunya itu berbeda sejam gitu loh, Kak. Pukul 7 pagi, para Capaska telah siap untuk sarapan bersama di ruang makan. Sarapan ini menjadi amunisi bagi tubuh mereka untuk memulai aktivitas latihan baris berbaris yang dimulai pukul